Bocah-bocah ini begitu menikmati waktu mereka saat rambutnya dipotong.
Isya dan sang putri Ai adalah sosok di balik penampilan baru anak-anak yatim piatu ini.
Iya, Isye dan Ayi dikenal sering berkeliling ke panti asuhan dan panti jompo.
Untuk memberikan layanan gratis cukur rambut dan perawatan rambut lainnya.
Dan kali ini Panti Asuhan Raudatul Amanah yang menjadi tujuannya.
Biasanya Isye menyisihkan penghasilan dari usaha salonnya untuk sedekah di masjid dekat tempat tinggalnya.
Namun sejak pandemi COVID-19 melanda,
Ia mengganti cara berbagi kepada sesama dengan layanan servis salon gratis.
Karena pandemi ini susah uang, keuangan susah, dan saya istilahnya saya juga dengan banyak anak.

Tapi kan nggak bisa gitu untuk menyisihkan uang untuk budget ke situ.
Jadi ya udah saya pikir saya mau beramalnya.
Tenaga aja, pakai ilmu.
Dengan jasa potong rambut ini. Betul.
Pemilik rumah yatim piatu Raudatul Amanah pun menyambut gembira dengan adanya cukur rambut gratis ini.

Yang Allah kirim.

ini luar biasa terima kasih banyak
Alhamdulillah anak-anak bisa bercukur gratis dan bisa lebih rapi. Ini luar biasa, terima kasih banyak. Mudah-mudahan menjadi keberkahan buat ibu salonnya dan keberkahan buat akang-akang semua.
Saat pandemi melanda, Isye dan putrinya mengembangkan usaha salonnya melalui daring.
Di tengah masa sulit ini,
Isya berharap keinginannya untuk berbagi kepada sesama bisa menular.
Menjadi semangat untuk sama-sama bangkit di tengah pandemi.
Pandemi COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.